Saya kalau saya datang tiba-tiba menemui kamu di sini karena ada sesuatu yang harus saya tanyakan.

Gue sangat mencintai Ratu, Sof.
Dan cinta itu yang bisa bikin gue bahagia untuk pertama kalinya.
Gue pengen.
Selalu ada di samping dia.
Gue pengen selalu menggenggam tangan dia, Sof.
Sampai pada akhirnya gue tahu kalau dia itu adalah adik sahabat gue.
Tepat pada saat gue ingin merasakan pernyataan cinta gue.
Makanya gue menghindar.
Dan gue gak pengen Ratu tahu siapa gue sebenarnya.
Itu pasti bisa bikin luka lama dia kebuka kembali, Sof.
Tapi ternyata Ratu.
Dia tahu siapa gue sebenarnya.
Adalah baja.
Aku udah ketemu sama orang yang bernama
Mama.
kenapa harus bajem
kenapa harus bajem
kenapa harus bajem
kenapa harus bajem
Kenapa harus Bajak?
kenapa harus bajem
kenapa harus bajem
Adalah satu-satunya orang yang bisa membuat aku merasa nyaman kalau ada di dekat dia.
Kenapa harus Baja, Kak?

Ada yang harus saya bicarakan sama kamu.
Dalam beberapa hari ini saya akan ada di luar kota.
Jadi saya harus berangkat.
Jadi maafkan saya kalau saya datang tiba-tiba menemui kamu di sini.
Karena ada sesuatu yang harus saya tanyakan sama kamu.
Saya.
Hanya ingin tahu bagaimana hubungan kamu dengan Ratu.
Apa Ratu nggak cerita sama Bapak?
Saya sama Ratu sudah putus, Pak.
Padahal saya berharap sama kamu.
Kamu bisa menenangkan hati Ratu.
Tapi kalian putus.
Sayang sekali, Edgar.
Saya lihat belakangan ini Ratu.
Selalu merasa.
Sedih.
Ingat.

Kelihatannya dia ingin tahu.
Siapa orang yang menyebabkan kakaknya itu meninggal?
Kalau semua ini soal Rama,
Dari mana kamu tahu soal Rama?
Jawab pertanyaan saya.
Apa kamu tahu soal Rama?
Tapi salah satu rekan saya di sini adalah teman lamanya Rama.
Oke, bukan kamu, tapi temannya.
Apakah teman kamu itu tahu soal Rama?
Dan saya ingin tahu.
Ratu pengen ketemu sama orang yang udah menyebabkan Kak Dika pergi dari tengah-tengah kita.
Aku akan cari dia sampai kapan pun.
Apa lagi kamu cari dia?
Apa masih ada gunanya?
Cari dia.
Kamu pikir dengan ketemunya dia, kemudian Dika akan kembali ke tengah-tengah kita?
Tidak perlu kamu kasih tahu kepada saya.
Saya juga tidak perlu mengingat masa lalu itu.
Terlalu pahit buat saya.
Harus bicara sama Ratu. Tolong kasih aku kesempatan.
Untuk jelasin semua ke kamu. Aku ada di depan.
Sebelum lo mau keluar dan bicara sama gue.
Udah 5 jam nih gue berdiri di sini. Tapi Ratu tetap aja nggak mau keluar ketemu.

Juga, gue akan nyanyi kenceng.
Kenceng di depan rumah lo. Sampai semua
Tetangga lo keberisikan.
Oke, kalau lo emang nggak mau keluar,
Aku memang tak berhati besar.
Untuk memahami hatimu di sana.
Aku memang tak berhati besar.
Untuk memahami hatimu di sana.
Tak.

Kamu harus sadar.
Dia itu Rama.
Dia orang yang udah menyebabkan kakakku meninggal.
Gak boleh maafin dia.
Edian kowe ya.
Begini sudah teriak-teriak nyanyi-nyanyi depan rumah orang.
Emangnya suara kamu itu merdu apa?
Ampun, Bi, ampun, ampun.
Ampun, Bi, ampun.
Kamu ke sini ngapain? Kamu mau nyakitin
Saya nggak akan pergi dari tempat ini.
Sampai dia mau ketemu saya di sini.
Biarin aja dia nunggu seharian di depan.
Aku gak mau nemuin dia.
Katanya dia mau minta maaf ke Non Ratu.
Kesalahan dia itu nggak akan pernah bisa termaafkan, Bi.
Apa karena dia menolak perasaan Non Ratu?
Bukan itu.
Adalah orang yang udah menyebabkan Kak Dika.
Aku.